Kita awali berita dari Surabaya.
Dalam sehari, kebakaran hebat dua buah gudang terjadi Rabu pagi.
Meski tidak ada korban jiwa, namun akibat kebakaran itu,
Pemilik menderita kerugian puluhan miliar rupiah.
Kebakaran hebat ini terjadi di kawasan Gudang Simorojosari.
Kecamatan Sukomanunggal, Rabu pagi.
Api diduga berasal dari percikan api pemanas air.
Di gudang produksi fiber yang menyambar cairan thinner.
Karena banyak bahan mudah terbakar dan kencangnya hembusan angin.
Api dengan cepat membesar hingga merembet ke gudang penyimpanan truk tua.
Petugas pemadam kebakaran kota Surabaya terjunkan 14 unit mobil untuk memadamkan api.
Sempat mengalami kesulitan karena akses jalan sempit dan banyak warga yang menonton.
Petugas akhirnya bisa melokalisir dan memadamkan api 1 jam kemudian.
Selang 2 jam memadamkan kebakaran di gudang kawasan Simorojosari.
Unit mobil damkar kota Surabaya kembali berjibaku memadamkan kebakaran sebuah gudang penyimpanan furniture.
Rotan ekspor di Kompleks Dumar, Industri Tambak Langun, Surabaya.
Banyaknya material mudah terbakar di dalam gudang.
Membuat api sangat cepat membesar dan meludeskan seluruh isi gudang.
Selain angin yang cukup kencang, sulitnya akses mobil PMK ke gudang.
Memicu lambannya pemadaman.
Bahkan petugas terpaksa menjebol dinding gudang.
Agar petugas PMK mendapatkan akses.
Masuk untuk menyemprotkan air.
Diduga kuat kebakaran akibat korsleting listrik.
Dengan kejadian tersebut.
Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya mengimbau.
Agar warga Surabaya lebih waspada dan lebih cermat dalam pemakaian listrik.
Yang bisa memicu timbulnya kebakaran.
Francisca Wijaya, Surabaya.